Ini cerita sampai pemilihan.
Dan tentu babak ketiga ceritanya adalah.
Bahwa kita tidak akan pernah terhenti untuk mencintai.
Kita akan mengawal dengan caranya.
Saya tidak akan bergabung di pemerintahan ini.
Tapi saya sangat menghormati pemerintahan ini.
Dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Sehingga moralitas politiknya ada.
Cara berpolitik yang benar mesti naik kelas.
Dan semua sama-sama terhormat.
Tidak perlu saling mencibir.
Cara mencibir kita yang paling benar adalah di jalur yang pas.
Itulah cara yang paling bagus sehingga kita akan bisa melakukan tindakan-tindakan yang pas.
Terima kasih buat kawan-kawan yang tetap setia sampai hari ini.
Terima kasih kepada kawan-kawan yang masih mau berkenan memberikan.
Seluruh daya, upaya, tenaganya untuk membantu.
Dan kami kemarin berdiskusi dengan pimpinan partai.
Saya dan Pak Mahfud diajak terus-menerus.
Dan kita mulai membuat catatan-catatan apa itu politik pangan.
Kemarin saya ketemu dengan para ekonom.
Rupiah sempat kita kelola dengan baik, pemerintah mengelola dengan
TV melalui siaran digital, pay.
TV, dan media streaming lainnya. Kompas.